Selanjutnya kita akan bantu generasi milenial juga generasi Z.
Ini agak flashback ya, apalagi.
Ya. Milenial.
Boleh lah, boleh, boleh, boleh.
Pasti tahu banget nih pasar-pasar besar dunia hiburan di tahun 2018 kemarin ya, apalagi di Indonesia.
Kira-kira hiburan apa saja ya, yang seperti apa sih yang akan ngetren di tahun 2019 nanti bahkan?
Kalau tadi outlook politik, olahraga dan macam-macam, ini ada koresponden kami Ruli Kurniawan.
Yang akan menjelaskan apa sih yang menjadi tren dunia hiburan mungkin Di tahun depan ya.
Ngomongin hiburan buat anak milenial dan juga generasi Z.
Pasti nggak lepas dari film, musik, dan tempat kece buat hunting foto, ya nggak sih?
Foto-foto lebih ke pemandangan sih.
Untuk dengerin lagu kayak biasanya.
Digital media hingga saat ini memang masih belum bisa dilepaskan.
Kehidupan anak muda kekinian.
Termasuk dalam menikmati hiburan-hiburannya.
Nah, kira-kira tren hiburan di 2019 buat anak muda apakah akan sama dengan di 2018 ya?
Tren menonton film di tahun 2019 nampaknya tidak banyak berubah dibandingkan tahun 2018.
Di mana platform digital dengan media on demand-nya seperti YouTube, Netflix, ataupun HOOQ.
Masih menjadi alternatif dalam menonton film.
Tapi menonton film langsung di bioskop.
Sensasinya belum ada yang ngalahin.
Prediksi di tahun 2019 untuk genre film silat, misteri, dan juga horor.
Akan semakin banyak bermunculan.
Tapi bukan sembarang film horor yang menjual keseksian dan juga bintang-bintang terkenal aja.
wah suka mendingan ini
Wong ing Golender Mabu.
Tapi film horor berkaliber festival dengan sinematografi yang cantik,
Akting yang memukau, dan juga alur cerita yang kuat.
Dari luar jendela kelihatan areal perkuburan.
Di kuburan kan cuma ada orang mati.
Yang akan mendapatkan atensi luar biasa dari penonton di tanah air dan juga di luar negeri.
Sementara di musik, meski masih banyak yang mendengarkan kanal musik streaming seperti Spotify dan juga Joox,
Tapi prediksi tahun 2019.
Akan semakin banyak bermunculan dan tiketnya laris manis.
Kalau dari genre.
Sepertinya kejayaan musik techno akan semakin menurun.
Berkebalikan dengan musik-musik yang lebih mengedepankan keahlian pemain musiknya memainkan alat musik yang jago-jago.
Yang akan mendominasi pasar musik tanah air.
Jadi gak heran apabila tahun depan musik klasik.
Akan mendapat tempatnya.
Hiburan yang terakhir, apalagi kalau bukan keluar rumah mencari spot foto ataupun hunting foto keren buat di-upload di media sosial.
Nah, kalau dulu.
biasanya kita mencari tempat video
Tempat wisata yang sangat instagramable.
Atau mungkin kota dengan bangunannya yang sangat cantik.
nah di tahun dua ribu sembilan belas
Juga akan menjadi spot ataupun hunting foto anak muda.
Apalagi museum yang punya instalasi seni yang modern.
Keren, dan pastinya unik.
Orang mulai sadar atau mengoreksi kecenderungan.
menjadikan seluruh hidupnya mudah
Menjadikan seluruh hidupnya menjadi digital itu.
Orang kembali ke tubuh.
Orang kembali ke fisik.
Orang kembali ke ruang fisik.
walaupun tren hiburan di dua ribu sembilan belas
Kita bisa lebih menikmatinya nanti.
Namun yang penting di sini adalah bagaimana kita bisa mengalokasikan dana lebih bijaksana dalam menikmati hiburan-hiburan tersebut.